3 tahun yang lalu saya bergabung di Halim, yaitu Puspom, dan saya mendapatkan sertifikat instruktur.
Kalau kita melatih anjing-anjing militer, kita menyesuaikan dengan di luar, di lapangan.
Atau ada yang disebut pelacakan bom, bahan peledak, kita sesuaikan di rawa atau kita taruh di bawah tanah.
Bahan peledaknya seperti itu, dan kita taruh juga di samping-samping mobil seperti itu.
Jadi kita selalu menyesuaikan satwa itu dengan keadaan di luar.
Kalau untuk kualifikasi atau standarisasi dari K9 atau yang anjing militer ini tuh seperti apa pelatihannya?
Standarnya itu sebenarnya tidak ada standar ya, tapi di K9 itu adalah rutinitas.
Jadi anjing tuh tiap hari.
Kita latih terus, tanpa berlatih ya pasti akan ada kekurangan.
Jadi benar-benar kita mindset si anjingnya ini kita doktrin gitu loh supaya dia mengerti.
Berarti yang perlu dilihat adalah ciri-ciri kalau anjing ini sudah siap untuk misalnya bertugas sebagai K.
Atau sudah disebut ini sebagai anjing militer, itu apa nih yang dilihat?
Biasa anjing ini sudah mulai patuh dengan perintah.
Atau dia bisa menandakan dia sudah menemukan bahan peledak, misalnya contohnya duduk.
Nah, ini anjing sudah siap untuk kerja.
Visi misi ini nih sebenarnya saya bentuk Fon Panoki 9 ini kita latih ya.
Tujuan saya sebenarnya selain hobi, ya, saya pengen tuh K9 yang kita latih.
Di sini saya latih pelacakan bahan peledak menggunakan bahan peledak asli gitu, TNT.
Nah, ini biasa saya salurkan gitu ya.
Jadi ke teman-teman di matra Angkatan Darat, Laut, Udara.
Jadi saya kepengen tuh pasukan elit kita nih di Indonesia punya K9 gitu.
Seperti halnya pasukan elit di dunia lah gitu.
Itu aja sih, biar menjadi satu kebanggaan lah buat saya nih, anjing-anjing K9 Von Panwell nih bisa memberikan kontribusi untuk bangsa dan negara gitu.
Khususnya untuk pasukan elit kita.
Membentuk pasukan K9-nya yang betul-betul terlatih.
Ini tuh udah dikirim ke mana aja nih, matranya mana aja dan udah berapa banyak yang dikirim?
Kalau dikirim sih masih belum terlalu banyak ya.
Mungkin berapa tahun lalu ada saya kirim ada ke Denjaka yang hampir ini masih dipakai.
Nah ini seperti lihat nih, teman-teman nih dari Kopasgat, dari Yon Raider 300.
Dari 181 Kopassus.
Ya, ini kita latihan lah kerjasama.
Jadi anjingnya saya siapkan.
Orangnya juga saya minta biar berlatih di sini.
Biar nanti bisa dibawa suatu saat mungkin ke daerah-daerah konflik atau apa.
Di sini kita latih mereka nih semua dengan menggunakan pakai senjata SS2 dengan peluru hampa, dengan granat asap, ya, dengan flashbang.
Semua jadi saya latih untuk menjadi military dog lah.
Jadi ada beberapa nanti yang kita salurkan mungkin ke Kopasgat 4 sampai 5 ekor.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, atau media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.